Yan, ya lu bohong lah.
Lo jangan bilang yang sebenarnya.
Lu bilang kalau nggak ada apa-apa di HP-nya si Boy.
Lagian kan kita gak tahu maksud boy SMS kayak gitu ke Angel tuh apa.
Siapa tau Boy cuma iseng kan?
Ya gak mungkin lah.
Gue bukan tipe orang yang iseng, lu tau lah gue kayak gimana.
Iya juga sih.
Oh, apa jangan-jangan HP-nya Boy dibajak sama orang?
Ya kan? Gak mungkin lah Boy PHP-in cewek kayak gitu, gak mungkin.
Tapi siapa yang ngebajak, Kal?
Iseng amat tuh orang.
Terus maksud dan tujuannya apa ngebajak hpnya si Boy?
Oh, jangan-jangan Angel sendiri yang ngebajak.
Ya, letaknya itu di daerah Kebayoran.
Ntar di deket situ tuh ada mall sama ada bunderan tuh.
Kan Mang Diman lurus aja tuh.
Nah, ketemu lampu merah, Mang Diman.
Ketemu lampu merah Mang Diman, tapi jangan belok ke mana-mana.
Nah, ntar ada bunderan muter no balik nih.
Gini nih muter balik.
Muter balik terus lurus lagi ya kan?
Lurus, nanti Mang Diman sampai di ujung jalan sampai mentok.
Baru belok ke kiri tuh.
Nah, belok ke kiri ketemu bundaran nih.
Ketemu bundaran muter balik.
Terbalik deui.
Nah, kelihatan tuh.
Ntar ada gedung tinggi di sebelah kiri.
Tapi restorannya bukan di gedung itu.
Di belakang gedung itu.
Ini tempat langganan kita kan?
Kalau cara Mama ngasih tau Mang Diman begitu, ya nggak bakal nyampe.
Pa, tenang aja papa.
Ada ojek, ngerti kan? Ojeknya.
Paham kan Koze?
Ini ongkosnya buat naik ojek.
Cukup, ini juga cukup.
Masa udah.
Udah, rezeki jangan ditolak, ambil aja.
Mang Diman, udah jelas semuanya kan?
Ya udah, sambil nunggu ntar siang nih, sekarang mendingan Mang Diman bersih-bersih dulu.
Cocok kan, Pa?
Lap-lap dulu, nyapu-nyapu dulu.
Tuh banyak cucian kotor.
Udah dicolek-colek aja tuh mesin cuci.
Saya kan juga sering lihat Ira nyuci pakai mesin cucinya.
Tuh, Pa. See? Beres.
Kalau gitu kita harus cepat cepat berangkat kerja.
Mang Diman jangan lupa.
Urus rumah baik baik ya.
Ah, laksanakanlah.
Nah, ini kesempatan buat lo.
Buat kasih lihat ke Boy kalau lo tuh udah terima cinta dia.
Dan buktiin ke Boy.
Dan kasih perhatian ke dia.
Ya tapi perhatian kayak gimana?
Kayaknya tuh si Boy belum makan deh.
Beli kan? Kita beli di kantin.
Bener-bener tuh kata Mita.
Karena setahu gue, cowok itu suka banget yang namanya perhatian.
Iya, udah deh.
Yaudah deh, tapi lo berdua nemenin gue ke kantin ya.
Ya udah sampah.
Ya abis lo serius banget.
Gimana caranya gue lihat isi HP Boy ya?
Jangan sampai Boy curiga nih.
Gue gak ada pulsa, gue mau nelfon Raya.
Ya, gue pengen kasih perhatian gitu.
Kalau gue main otak-atik baca SMS, bisa ketahuan nih.
Duh, gue lupa lagi nomornya Raya berapa.
Lo ada kan?
Boy kirim pesan buat Angel.
Kok telepon dari handphonenya Boy sih?
Iya nih, lagi pinjem HP-nya Boy, habis nggak ada pulsa mau nelfon kamu.
Ya kalau dari pemeriksaan dokter sih.
Tipes gue tuh masih tipes negatif skala 2.
Apa sih, infeksi demam tipoid gitu.
Oh gitu, alhamdulillah, syukurlah kalau gitu.
Nanti aku bakal jenguk kamu lagi deh. Kamu mau dibawain apaan?
Nggak usah bawain apa-apa, sini juga banyak makanan kok.
Lo doain gue aja ya biar cepet sembuh.
Oh ya pastilah, pasti aku bakal doain.
Ya udah deh kalau gitu kamu istirahat dulu. Selamat istirahat ya.
Ini boy, thanks ya.
Ya, santai aja, Kal. Udah sekarang lu udah tenang kan?
Ya, gitu deh.
Ya udah deh kalau gitu, lo lanjut lagi deh.
Sorry ganggu, Boy.
Lu udah liat belum SMS si Boy?
Gue bener kan? Gak ngada-ngada kan gue?
Iya dong, bener gak? Bener dong.
Tapi jujur aja ya.
Gue masih gak percaya kalau Boy itu kayak gitu.
Iya sih, gue juga gak percaya, men.
But it's true. Kan jelas dan nyata kalau itu bener-bener ada di HP-nya si Boy.
Malah Meli neken gua lagi. Dia mau tahu isi HP-nya si Boy.
Dia ngancem gue, Kal. Sebelum gue ngecek HP-nya si Boy.
Dia gak mau ketemu gua, Kal.
Yan, ya lu bohong lah. Lu jangan bilang yang sebenarnya.
Lagian kan kita nggak tahu maksud boy SMS kayak gitu ke Angel tuh apa.
Siapa tau Boy cuma iseng kan?
Iseng? Ya gak mungkin lah.
Iya juga sih.
Oh, apa jangan-jangan HP-nya Boy dibajak sama orang?
Ya kan? Gak mungkin lah Boy PHP-in cewek kayak gitu, gak mungkin.
Tapi siapa yang ngebajak, Kal?
Iseng amat tuh orang. Terus maksud dan tujuannya apa ngebajak HP-nya si Boy?
Oh, jangan-jangan Angel sendiri yang ngebajak.
Masa Angel ngebajak sendiri sih?
Lagian Angel orangnya nggak kayak gitu, keles. Angel tuh orangnya baik.
Tapi gak mungkin lah Angel ngelakuin itu.
Lagian Angel tuh baik bukan cuma ke Boy. Angel baik ke semua orang, Kal.
Kemarin aja dia ngasih kita donat, ya kan?
Dan Angel juga pernah nyelamatin gue, Kal.
Aduh, jadi pusing gini.
Kok jalan sendiri?
Beliin si Boy apaan dong?
Gue kan gak tau makanan kesukaan dia.
Lo tuh udah harusnya tahu sebelumnya tentang makanan kesukaannya si Boy.
Kan lo pacarnya dia, Ci.
Nah, bener.
Banget tuh.
Nah, gue punya ide.
Kalau gue beliin apa aja dulu yang menurut gue Boy suka.
Nanti setelah gue kasih,
Pelan-pelan gue cari tahu deh.